Pemilik terakhir buku itu adalah Lea.
Punya hantu. Leak itu orang mana ya? Ya, Tamburan.
Aja. Aduh, Hansipers, ini teh saya minta maafnya. Bukannya saya teh nggak amanah, bukannya juga.
Nggak mau bantu kalian. Tapi saya mah mendingan nggak mau nyimpen kitab ini deh. Kita.
Ini mendingan disimpan di rumah salah satu kalian aja deh. Ya. Aduh, Bu Ranti. Saya, aduh. Ah, benar.
Lebih aman. Iya, benar. Bu Ranti, Bu Ranti, bukan gitu.
Bu, masalahnya nganu loh, Bu. Tempatnya juga di rumah tuh nggak ada, Bu, nggak ada tempatnya.
Nggak aman. Duh, gua baca aja bingung. Aduh. Lu
Aduh. Masa aneh sih, Bang? Pak RT, Waduh. Enggak, Bang Dak aja nih. Udah. Ya udah, dak aja pantas, betul, betul. Benar, benar, aman, aman. Di komandan selalu aman. Iya, kalau yang mukanya serem pasti nggak akan
Katanya ini tuh mau disimpan.
Sama Pak RT aja.
Ya kan waktu itu kan Pak RT kan minta.
Atau rumahnya Bu Messi? Bu Messi.
Kan rumahnya kan ada berangkasnya toh, lebih aman.
Ah, salah denger kali kamu. Iya bener, Pak RT aja, Pak RT aja, Pak RT, berarti Pak RT, berarti Pak RT. Iya, Pak RT aja, Pak RT aman. Aman katanya. Saya.
Mohon maaf, saya teringat pada saat itu ada kata-kata di rumah seseorang yang mempunyai.
Brankas atau lemari besi. Iya bener, rumah Bu Messi ada brankas, bener bener bener bener. Sebagai RT yang budiman dan
Bermartabat. Iya. Saya serahkan kepada tempat yang paling aman.
Bu Messi. Aduh, aduh, aduh, ya memang di rumah saya itu ada brankas.
Tapi masalahnya itu berangkasnya baru aja penuh sama duit.
Jadi nggak muat nih nyempilnya.
Gak muat, gak muat.
Tapi kebetulan karena rumah saya lagi banyak berdebu.
Mungkin berankasnya bisa disempilin dikit kali ya.
Maksudnya ini bisa enggak muat rumahnya.
Udah, stop, stop, stop, stop, stop.
Ini kenapa jadi main lempar lemparan sih?
Udah, pokoknya mending kalian berdua sweet aja.
Siapa yang kalah berarti kitabnya disimpan di situ.
Satu, dua, tiga.
Ya. Ibu Messi menang hoba. Menang.
Obah menang. Obah.
Hoba, hoba.
Hus, hus, udah.
Pak RT pegangnya tuh kitab goibnya.
Pak Rete harus jaga dan simpen baik-baik kitab goib itu.
Kitab tua ini akan saya simpan di rumah saya.
Salam buat anak saya kalau ada apa-apa.
Tenang Pak Rete, pokoknya urusan Bella sama April.
Hati-hati ya Pak Rete, perasaan saya nggak enak.
Pak Rete lagi girang banget mau disimpan.
gak ada parete
Aman. Semua.
Kitabnya disimpan di rumah Pak Rete.
Om RT, kenapa? Kok kelihatannya panik gitu?
Pintunya dikunci segala lagi.
Biar aman, Pril, biar aman.
Biasanya juga aman.
Ini semua gara-gara bukunya si Hansifer.
Nih, kampung kita terancam didatangin sama leak, tahu?
Leak apaan sih? Leak itu hantu yang.
Udah, serem lah.
Nih, pokoknya aku kasih tahu sama kamu ya.
Apa pun alasannya, jangan pernah buka pintu ini kalau ada yang ngetok.
Udah, sekarang kamu istirahat aja.
Aku juga mau mandi.
Tapi kan leak itu mitos dari Bali.
Udah gak ada.
Tapi kata Om RT kalau ada siapa-siapa yang ngetok jangan dibuka.
Bantuin gak ya?
Kenapa-napa.
Mana tadi orangnya?
Nek, Nena gak apa-apa.
Nenek, ada yang bisa dibantu?
Nenek nggak kenapa-napa.
Pintu kok kebuka? April!
Siapa yang ngebuka?
Lah, kosong. April. Om RT, Om RT tolong. Kembalikan.
Lepasin aku, lepasin. Tolong Om RT. April. Kembalikan buku saya. April, lepasin itu keponakan saya. April. Om RT. Kembalikan kitab saya. April, aduh, kumaha lu?
Mana nanya? Cocok bisa dicomot. Aduh, tolong. Aduh. Tolong, Om. Tolongin April.
Lepasin nggak? Lepasin nggak? Ah. Lepasin. Enak aja, nggak bisa dilepasin.
Aduh, kok serem banget. Hei, lepaskan itu keponakan saya, kasihan orang tuanya jauh.
Malah bengong aja jadi penonton itu.
Saya ambilin buku itu sebentar.
Buku mewarnai bukan? Bukan, Pak. Eh, salah. Eh, gimana?
Nunggu ya.
Ini April bukan Slamet.
Bukan Selamat, April.